Karena lubang tambang emas ilegal masih digenangi air dan tak kunjung surut,
Tim penyelamat gabungan menghentikan proses pencarian penambang yang terjebak dalam lubang.
Di Desa Simpang Parit, Kecamatan Renah Pembarap, Kabupaten Merangin, Jambi.
Hingga hari kelima, proses evakuasi 7 pekerja tambang yang terjebak.
Di dalam lubang tambang emas ilegal di Desa Simpang Parit, Kecamatan Renah Pembarap.
Kabupaten Merangin Jambi masih belum bisa dilakukan.
Air di dalam lubang tidak bisa surut meski dua mesin penyedot air terus bekerja selama 24 jam.
Ada dugaan air Sungai Batang Merangin merembes ke dalam lubang menyebabkan air tak kunjung surut.
Apalagi hujan mengguyur kawasan tersebut.
Tim penyelamat gabungan akhirnya memutuskan untuk menghentikan proses pencarian korban.
Pemerintah daerah dan tim penyelamat meminta maaf ke keluarga korban karena belum bisa berbuat maksimal.
Tim gabungan kita sampai dengan saat ini kan tidak.

Lihat dari situasi kondisi wilayah juga, kita ketahui hujan.
Debit air pun sampai dengan saat ini masih tetap tinggi.
Nah itu, jadi keputusan dari pemerintah daerah setempat yang diwakili oleh Pak Asisten 2.
Mengatakan bahwa kegiatan ini di stop atau pencarian korban dihentikan.
Kiflan Zain dan Lius Sungkharisma Rabu malam dilaporkan ke Bareskrim Polri dengan tuduhan makar.
Karopen Mas Polri Brigjen Dedi Prasetyo mengatakan laporan ini telah dianalisis dan akan ditangani Direktorat Cyber Bareskrim Polri.
Ya, dua LP tersebut sudah dilakukan analisa ya dari barang bukti yang diikut sertakan pada saat laporan diajukan atau dibuat.
Satu buah flash disk berisi ceramah itu sedang dianalisa oleh Biro Analis Bareskrim.
Ya, nanti dari Biro Analis Bareskrim.
Apabila pelaporan dan
Bukti laporan yang disertakan itu sudah cukup, ada konstruksi hukumnya, baru nanti akan diserahkan kepada direktorat yang menangani.
Saya dengar hari ini sudah dilimpahkan kepada Direktorat Cyber Bareskrim.
Nanti dari Direktorat Cyber Bareskrim akan membentuk tim untuk melakukan proses investigasi dulu, ya, penyelidikan dulu.
Tokoh Gerakan 212 Egy Sujana dijerat kasus makar.
Eggi ditetapkan menjadi tersangka atas pidatonya yang menyerukan people power di hadapan pendukung Prabowo Sandi.
BPN Prabowo Sandi menilai penetapan itu sebagai sikap otoriter pemerintah.
Saya dengar tadi, insya Allah setelah jam 7 atau jam 8 akan diumumkan resmi. Apakah betul ada kecurangan yang serius?
Maka analisis yang sudah dilakukan oleh pemimpin kita juga, Bapak Profesor Dr. Amin Rais.
Kekuatan people power itu.
Mesti dilakukan. Setuju? Berani? Berani?
Kalau people power itu terjadi, kita tidak perlu lagi mengikuti konteks-konteks tahapan-tahapan.
Karena ini udah kedaulatan rakyat.
Bahkan ini mungkin cara dari Allah untuk mempercepat Prabowo dilantik.
Tidak harus nunggu 20 Oktober.
Inilah potongan pidato anggota penasihat persaudaraan alumni 212 Eggi Sudjana.
Di depan kediaman Capres.
02 Prabowo Subianto 17 April lalu.
Dalam pidatonya, Egy menyerukan people power di hadapan pendukung Prabowo Sandi.
Atas pidatonya itu, Egy ditetapkan menjadi tersangka oleh kepolisian atas kasus dugaan makar dan keonaran.
Kepada cnnindonesia.com, Egy mengaku telah mendapatkan surat panggilan untuk diperiksa sebagai tersangka pada Senin 13 Mei 2019.
Egy merasa keberatan atas penetapan dirinya sebagai tersangka.
Ia menuding polisi telah melakukan pengembangan sendiri.
Atas laporan polisi terhadap dirinya.
Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi menyayangkan penetapan tersangka terhadap Egy Sujana.
BPN menilai penetapan itu berlebihan.
Juru debat BPN Ahmad Riza Patria menilai hal itu menunjukkan bahwa pemerintah saat ini otoriter.
Riza menyebut ada era demokrasi, siapa pun bebas berbicara.
Ajakan people power untuk menolak hasil pemilu dengan cara turun ke jalan bisa diproses hukum.
Menurut ahli hukum tata negara Bayu Dwi Anggono,
Perbuatan tersebut bisa dikenai Undang-Undang Pemilu Nomor 7 Tahun 2017 dengan ancaman 3 tahun penjara.
People power untuk menolak hasil pemilu 2019 kembali menguat.
Hari ini sudah ada unjuk rasa di KPU kemudian di Bawaslu.
Dengan narasi penolakan hasil, kemudian hingga diskualifikasi paslon.
Pemerintah juga tidak tinggal diam, penggerak People Power diancam pasal makar.
Pertanyaan sekarang, apakah people power
Menjadi satu-satunya cara.
Sebaliknya, apakah pasal makar mendesak untuk diterapkan?
Saya saat ini sudah bersama dengan narasumber saya malam hari ini.
Bang Egy, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Kemudian juga ada Mbak Bivitri Susanti, ahli hukum tata negara.
Sekolah Tinggi Hukum Indonesia Jentera.
Mbak Bivitri, terima kasih.
Dan juga ada Bang Hermawi Taslim, Wakil Direktur Hukum dan Advokasi TKN Jokowi Maruf.
Pak Hermawi, terima kasih.
Sudah hadir malam hari ini. Saya
Kemudian sudah ditetapkan tersangka, saya mau konfirmasi dulu.
Sudah ditetapkan tersangka per?
Ya ini kalau Per tanggal berapa?
Tanggal 7 Mei.
Oke, mungkin bisa ditunjukkan, boleh ditunjukkan Bang Egy?
Ini adalah surat panggilan sebagai tersangka.
Surat panggilan sebagai tersangka untuk tanggal 13 Mei 2019.
Ini ada surat pemanggilannya, bisa ditunjukkan?
Anda mengatakan di
Awal tadi ketika menunjukkan surat ini kepada saya ada yang janggal.
Apa yang janggal dari surat ini, Bang Egy?
Ada beberapa hal ya.
Yang pertama dilihat dari atas dasar laporan polisi.
Laporan polisinya ini tanggal 19 April.
Kemudian tanggal 26 saya diperiksa sampai 13 jam.
Tapi laporannya ini mereka ke Bareskrim.
Bareskrim limpahkan ke Polda.
Pelimpahan itu bukannya hal biasa?
Maksud saya keanehannya itu dari segi kecepatan waktu.
Nggak lazim gitu loh.
Oke, 19, 26 gitu ya.
Kemudian dari sisi materi yang berkait dengan pemeriksaan kepada sayanya itu.
Lebih banyak ditanya.
Kan saya dipanggilnya klarifikasi.
Tidak dipertontonkan tidak video yang kemudian dipermasalahkan?
Ya, malah justru itu yang ingin saya katakan.
Dipertontonkan kemudian terus ditanya bagaimana dengan kondisi seperti ini.
Kalau nanti dapat mempengaruhi masyarakat lain.
Lu kan kalau bagaimana itu kan udah pendapat.
Ahli, saya kan nggak dalam konteks itu.
Dan saya juga menyaksikan siapa.
Siapa yang tersangkanya nggak ada.
Nggak tahunya tersangkanya diri saya sendiri di sini.
Itu kan satu keanehan juga.
Kemudian lagi tanggal lahir saya.
Jadi saya bisa tuduh ini error in persona dong.
Saya lahirnya tanggal
Ini jadi kayak KPU aja.
Sering salah-salah mulu tanggal.
Kemudian apa lagi?
Yang terasa janggal?
Ini bukan salah ketik.
Ini udah kesalahan.
Satu penempatan orang.
Orang lahirnya tanggal 3.
Kok ditulis tanggal 2.
Saya bukan saya dong. Tuh.
Itu kalau saya mau mengelak secara hukum kan gampang.
Kemudian yang pekerjaan.
Saya ini udah ditulis jelasnya sebagai pengacara.
Pengacara itu menurut Undang-Undang Nomor 18 ya.
Pasal 16 tahun 2003 tentang advokat.
Itu seorang advokat itu tidak bisa digugat atau dituntut.
Itu baik di dalam.
Maupun di luar sidang.
Tidak sebagai advokat.
Justru saya sebagai advokat dari tim advokasi.
Kan itu bicaranya di tempat.
Panggung.
Karena dia mendasari kepada laporan polisi.
Yang dari Suryanto.
Itu menurut data yang dikasih lihat ke saya.
Nggak ada urusan dengan makar.
Nah, kenapa jadi saya diperiksanya jadi.
Nah, ini perlu diselidiki oleh Karowasidik.
Bidang Wasidi kok bisa begini? Ada.
Ada pengembangan pasal sendiri.
Saya protes dengan ini.
Terus ya udahlah.
Daftar laporannya ini.
Tapi kok dasar laporannya ini.
Tapi isinya beda.
Padahal yang dilawan waktu awalnya itu.
Dia melaporkan saya.
Dengan pasal 160.
Nah, itu kan udah berbeda.
Substansi yang ingin dipersoalkan kepada saya.
Ini kena pasal 220.
Tidak merupakan tindak pidana.
Maka dengan konstruk berpikir seperti itu.
Hmm.
Kalau polisi berkenan untuk adil.
Justru dia juga harus imbang.
Periksa si Suryantonya.
Kenapa melaporkan saya?
Dan berbeda dari tempus dan deliknya.
Waktu yang di laporan LP yang pertama.
Yang saya dikasih lihat itu.
Di Tempusnya itu jam 20.
Disebut di dalam laporan sana.
Padahal saya di Kertanegara 4.
Di depan rumah Pak Prabowo.
Itu kan udah berbeda tempus dan deliknya.
Jadi Anda menganggap ini.
Mengada-ada, dibikin-bikin atau bagaimana?
Kalau menurut saya.
Ini oknum yang memberi order.
Kepada si Suryanto ini.
Pasti saya proses begini begini gitu loh.
Oknumnya dari mana?
Dari polisi lah.
Atau dari mana saya juga tidak bisa memastikan juga.
Karena saya tidak tahu.
Tapi kenapa janggal gitu?
Nah, lebih serius lagi.
Dari segi konten materi.
Materi yuridisnya itu.
Kalau memang kategori saya makar.
Ini ilmu hukum ya.
Saya nggak perlu tunggu laporan.
Jangan ditunggu ada laporan pengaduan.
Karena ini bukan delik aduan.
Ini delik material.
Yang harus ada.
Akibat yang terjadi.
Saya bicara dengan sangat jelas.
Yaitu berkait dengan.
Kalau ada kecurangan.
Pada pemimpin kita yang udah ngomong lebih dulu.
Tidak perlu lagi mengikuti konteks tahapan-tahapan.
Mungkin itu ya.
Kemudian. Karena ini udah kedaulatan.
Bahkan mungkin ini cara dari Allah untuk mempercepat Prabowo.
Tidak harus menunggu 20 Oktober.
Inilah kekuatan people power.
Insya Allah gitu. Nah, itu konteksnya kan. Kira-kira.
Kalau konsekuensi logis itu betul.
Ya nggak perlu nunggu.
Hukum situasional di situ.
Tapi sifatnya institusional.
Satu yang belum saya tegaskannya lagi.
Bahwa ini bukan delik aduan.
Kalau tahu saya ini.
Karena makar ini kok nunggu laporan tanggal.
Jadi ini yang disebut.
Yang tidak prosedural hukum. Ya.
Termasuk yang Anda katakan soal pengembangan itu.
Tambah lagi tahapan-tahapan.
Dalam catatan KUHAP.
Dalam kaitan peraturan Kapolri.
Nomor 14 tahun 2012.
Pasal 15 dan 72.
Itu sangat jelas.
Mesti ada gelar perkara.
Kok gelar perkaranya sepihak?
Saya nggak pernah diajak.
Kan ini menyangkut diri saya.
Baik, kita sekarang jeda dulu. Kita.
Nanti setelah jeda saya akan ke.
Bang Hermawi ini sama-sama advokat.
Sekalipun berada di posisi yang berseberangan.
Kita lihat pendapatnya seperti apa.
Dan juga Mbak Bivitri tetap di CNN Indonesia Prime News. Kalau Jakarta 2. Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Kami masih membahas soal pasar makar yang digunakan untuk pelaku people power. Ini sudah disampaikan.
Pemerintah disampaikan juga oleh polisi. Dan saya sudah bersama Bang Egy Sudana tadi di segmen awal sudah memaparkan apa kejanggalan-kejanggalannya. Saya ke Bang Hermawi sekarang. Kalau misalnya apa? Apa? Pasal makar itu pasal 104, ya 106, 107. Poinnya ada tiga. Yang 104 itu berkait dengan pembunuhan presiden dan wakil presiden.
Kemudian 106 menggerakkan daerah seluruh atau sebagian.
Pas 107-nya poinnya penggulingan pemerintah yang sah.
Nah, sementara fokus pembicaraan saya tentang people power itu untuk kecurangan pemilu.
Jadi saya tidak mempersoalkan presiden atau pemerintahan yang sah.
Yang saya persoalkan adalah capres.
Capres. Jadi kok saya mempersoalkan capres saya dituduh makar?
Jadi tidak tepat penerapan pasal itu ya?
Kenapa kita minta diskualifikasi?
Karena ada sarana pasalnya.
Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang pemilu.
Yang mana kalau paslon itu melakukan kesalahan dalam arti kecurangan yang terstruktur.
Makna dapat dibatalkan diskualifikasi.
Kemudian yang kedua.
Itu yang Anda sampaikan di awal pada saat itu ya.
Dan kemudian ada ditarik itu. Oke, baik.
Ini bukan konteks makar.
Oke, saya ke Bang Hermawi.
Bang Hermawi, apa pendapat Anda sekarang soal ini?
Detail sampai hal teknis.
Walaupun semua itu kan sebenarnya bisa dirapikan dalam proses yang berjalan.
Nanti tanggal 13.
Bisa mengklarifikasi itu semua.
Dan ada mekanisme misalnya.
Pra peradilan atau bagaimana.
Saya mau lebih fokus ke.
Pasal yang dikenakan.
Tentang apa yang disebut dengan people power.
People power ini kan sebuah terminologi.
Kita harus spesifik memaknainya di Indonesia.
Yang nanti Mbak Bif bisa jelaskan.
Karena pengertian orang itu beda-beda.
Waktu People Power di Filipina saya.
Pemahaman saya berbeda.
Nah, tadi tentang advokat misalnya.
Advokat tidak bisa dituntut ketika melaksanakan tugas.
Tapi itu nanti debatable lagi.
Apakah dalam konteks Bang Egy pidato itu sebagai BPN?
Atau sebagai advokatnya BPN.
Itu juga kan.
Itu kan juga.
Itu juga akan.
Saya jawab sebagai tim advokasi.
Sebagai tim advokasi.
Jadi proses-proses salah tulis dan segala macam tadi itu biasa.
Itu biasa dan itu bisa on proses bisa dikoreksi.
Saya menyarankan Bang Egy sebagai seorang lawyer memanfaatkan semua mekanisme konstitusi.
Memanfaatkan semua peluang yang diberikan oleh undang undang untuk menghadapi ini.
Saya senang Bang Egy cukup tegar, gentleman menghadapi ini semua dan.
Dan kita perlu yang seperti itu.
Nah, tadi juga misalnya tentang ini kenapa prosesnya terlalu cepat.
Selama ini kritik kita kepada kepolisian.
Sekarang dia bertindak cepat, kita juga kritik.
Sebenarnya polisi itu harus bagaimana gitu loh.
Ketika kita bikin laporan nggak pernah diproses.
Ya, ada laporan.
Laporan kami itu juga, laporan kami itu puluhan yang tidak diproses juga. kita
Iya, tapi kan itu pertanyaan serius.
Ada yang tidak diproses.
bandingan lagi dengan apop juga
Yang diproses.
Ada yang diproses setengah.
Jadi kalau poin saya sederhana aja.
Kasus ini kan sebenarnya kasus biasa.
Hanya menjadi luar biasa karena dia menterdakwakan seorang yang punya nama.
Aktivis, pengacara besar.
Kalau saya setuju dengan Bang Egy tadi, tanggal 13 datang klarifikasi, hadapi, undang teman-teman. Kalau perlu.
Kalau perlu kita kita juga diajak.
Kalau ini Itu bagus sekali simpati.
Tapi jangan salah berpikir.
Saya klarifikasi sudah tanggal 26.
jangan selalu klarifikasi
jangan jadi tersangka
Cek namanya.
Ini harus diklarifikasi lagi.
Kan ini.
Nggak bisa udah jadiin tersangka klarifikasi.
Proses penyidikan, penyelidikan ke penyidikan ini kan proses yang terus berkesinambungan.
Bagaimana mau klarifikasi udah jadiin tersangka?
Ya, Nanti pra peradilan gitu.
Status itu kan, status itu dengan bukti-bukti yang valid kan juga bisa dirubah.
Pra peradilan menurut saya mekanisme yang bagus untuk bisa ditempuh.
Kalau saya menganjurkan Bang.
Yang bisa dilakukan itu.
Ini kan teman bukan satu dua hari, teman dari jalan.
Nah, jadi poin saya adalah ini wilayah penyidik.
Mereka melakukan ini tentu dengan ketetapan-ketetapan, dengan dalil-dalil yang mereka yakini kebenarannya.
Nah, kita hadapi juga dengan ilmu dan semua saksi-saksi dan bukti-bukti.
Saya baca ini bagus sekali.
Kalau ini bisa dijelaskan dengan bahasa-bahasa yang sederhana kepada pihak penyidik.
Saya kok yakin ya ini ada manfaatnya gitu.
Manfaatnya bisa saja.
Merubah semua konstruksi berpikir para, mengapa tidak bisa merubah konstruksi para penyidik.
Kalau ini juga didukung dengan bukti-bukti yang valid ya.
Apakah itu mungkin?
Mengapa tidak mungkin?
Di saat seperti ini.
Apa yang tidak mungkin? Jangan.
Jangan dulu bicara politik, bicara konstruksi hukum yang benar.
Maka tadi ketika di sini juga saya minta kalau bisa saya jangan sebagai BPN, saya sebagai ketua Peradi.
Biar saya ngomong lebih bebas. Tapi ya.
Ini sebenarnya Ini problem sederhana. Top, top.
Cuman menyangkut orang besar menjadi tidak sederhana.
Saya kira tidak sederhana.
Karena sanksinya hukuman mati.
Kita tanya sekarang ke Mbak Bi soal konstruksi.
Konstruksi pasal yang kemudian digunakan kepada Bang Egy.
Jadi sebenarnya memang akan lebih menarik kalau misalnya kita bisa ngobrol juga sama pihak kepolisian nanti ya.
Kita saat ini sedang mencoba menghubungi.
Kita akan terus mengupdate.
Ya, karena nanti kalau pemenuhan unsur-unsur tentu saja mereka yang kemudian udah berani menetapkan sebagai dengan status tersangka.
Artinya sudah ada apa yang mereka anggap sebagai pemenuhan unsur.
Jadi kalau saya barangkali akan masuknya lebih kepada yang saya duga kenapa mereka masuknya ke pasal makar.
Yaitu penggunaan istilah people power tadi.
Jadi kan memang people power itu di satu sisi.
Frase itu saja punya makna yang netral.
Tapi kita juga tidak bisa pungkiri people power itu adalah suatu istilah yang sudah jamak dalam ilmu politik dan ketatanegaraan.
Biasanya digunakan dalam konteks penjatuhan pemerintahan.
seperti tadi di filipina ya disebut tahun seribu sembilan ratus delapan puluh tujuh
Nah, itu dia sebentar.
Kemudian apa namanya, Arab Spring 2011 itu juga bisa dibilang people power.
Nah, jadi dugaan saya adalah walaupun sebenarnya Bang Egy misalnya menginginkan konteksnya adalah.
Tapi penggunaan istilah people power itu yang kemudian menyulut kreativitas pihak penyidik untuk masuk ke pasal makar.
Nah, pertanyaannya kan apakah bisa atau tidak?
Jadi begini, apa yang Bang Egy sampaikan pada tanggal 17 April itu sebenarnya pilihan pasalnya banyak.
Bisa pasal penghasutan, waktu penghasutan ya.
Kemudian pasal makar itu silakan diperdebatkan.
Kemudian si Laporan pertama nggak ada pasal makar.
Nah, jadi memang ada beberapa kemungkinan itu karena sekali lagi nanti kita dengar apa sebenarnya yang unsurnya itu sebenarnya apa saja yang disangka sudah dipenuhi.
Tapi apa namanya, intinya adalah kalau memang yang digunakan pasal makar, sebenarnya pasal makar itu kan tidak ada percobaan.
Karena dia begitu apa namanya sudah mulai bertujuan sesuatu, ada tujuannya, maka sebenarnya sudah masuk tindakan itu.
Tapi makar sendiri kan sebenarnya unik nih karena dia bukan jenis tindak pidana, itu bukan biasanya makar untuk apa?
Tadi ya, menggulingkan presiden, makar untuk menggulingkan pemerintah, apa tadi, membunuh presiden gitu.
Jadi makarnya itu sendiri sebenarnya apa namanya ya, sering kali diperdebatkan.
Di Mahkamah Konstitusi juga sudah ada tiga kasus, tapi tiga-tiganya ditolak.
Artinya secara konstitusional pasal makar itu masih berlaku ya.
Masih berlaku.
Sudah ditegaskan juga oleh MK hari ini kalau tidak salah.
Iya, dan karena itulah sebenarnya sekali lagi saya tidak akan masuk ke teknisnya ya.
Karena nanti pada akhirnya penyidik yang harus menjawab karena tadi sangat teknis tuh soal apa namanya salah tanggal lahir dan lain sebagainya.
Yang memang secara hukum bisa dipertanyakan.
Tapi masalahnya adalah tindakan Bang Egy tanggal 17 April itu bisa atau tidak.
Nah, kalau masalah bisa atau tidak, karena masa penggunaan people power dan memang ada persuasi kepada massa ketika itu, menurut
Menurut saya sih bisa saja, tinggal bagaimana si penyidik nanti menjelaskan apakah unsur-unsurnya terpenuhi atau tidak.
Nah, kalau misalnya soal kreativitas.
Istilah people power memang kalau mengacu kepada cerita Filipina ada benarnya.
Tapi konteks Indonesia, jangan lupa Mbak Fitri bahwa tahun 2014 istilah people power ini dipakai oleh Jokowi.
Ya, ada bukunya.

Di Google lah ada itu.
Karena dia mau menghadapi Prabowo.
Jadi dia kerahkan dengan konteks people power tadi.
Tuh nggak ada yang nuduh dia makar.
Kok sekarang saya pakai istilah people power untuk mempersoalkan capres, kok jadi makar?
Kalau makan makan roti bakar saya suka gitu.
Ini makar hukumannya mati bagaimana ini?
Menggulingkan pemerintah mana saya kambing guling saya suka.
Ini maksudnya gini, bukan bercanda ya, tapi ini saya gondoknya setengah mati gitu loh. Kok nggak, katanya profesional polisi itu.
Itulah yang nanti harus dijelaskan oleh polisi.
Itu yang harus diuji dalam proses selanjutnya.
People power dimaknai sebagai apa?
Masalahnya saya kira penggunaan istilah itu yang kemudian bisa orang langsung.
Di stretch ya. Dengan.
Kalau nanya kan saya, yang melakukan kan saya.
Jangan terus saya dituduh kalau gitu ada niat-niat.
Siapa yang tahu niat saya?
Yang tahu niat saya cuma Allah Subhanahu wa taala.
Dan saya katakan saya nggak ada niat untuk itu.
Kalau saya mau makar, logika dong pakai. Ngapain saya ikut pemilu?
Ngapain saya jadi caleg?
Ngapain dukung-dukung Prabowo?
Kalau mau makar.
Itu kan udah logika sederhana. Ya, silakan diklarifikasi saja.
Bukan ini kan kita dialog intelektual.
Kalau polisi udah saya bantah, tapi ujung-ujungnya malah keluar tersangka.
Bagaimana? Ya. Saya lihat nih tanggal 7 gelar perkara.
Tunggal perkara ini internal mereka loh.
Saya nggak diajak saya. Oke.
Padahal menurut pasal 15 saya mesti.
Berada di sana.
Apa yang miss sekarang kalau misalnya Anda lihat ini, apakah soal teknis atau ada hal lain sebenarnya, Mbak Bif?
Terkait soal yang tadi Anda katakan kreativitas penyidik.
Bisa saja dikatakan begitu.
Ya, saya kira kreativitas penyidik ya.
Dalam arti memang ada beberapa pilihan pasal yang bisa digunakan.
Tinggal apakah mereka bisa memenuhi unsurnya atau tidak. Atau tidak.
Boleh saya bantah nggak?
Dalam ilmu hukum nggak boleh kreatif.
Maksudnya kreatif itu.
Kreatif untuk ekonomi.
Istilahnya bukan kreatif. Gitu loh.
Nggak boleh kreatif.
Bukan dalam arti.
Kalau kreatif nggak ada kepastian.
Apa yang digunakan.
Maksud saya begitu kan.
Kalau misalnya pasal penuntutan juga ada alternatif alternatifnya.
Bagus lebih sebut alternatif.
Supaya kita benar soal hukum. Ini kan bukan sidang pengadilan, ini lagi talk show.
Oke, bagaimanapun sekarang ini semuanya melihat kalau misalnya tadi Bang Hermawan mengatakan ini sebenarnya kasus biasa.
Tapi karena melibatkan seorang Egy Sujana, jadi dia berdampak berbeda.
Dan ini tentu saja kemudian orang-orang melihat sekarang ke katakanlah Jokowi Amin.
Kembali soal itu lagi.
Nanti setelah jeda.
Tetap bersama kami.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya ke Bang Hermawi.
Bagaimanapun kalau misalnya tadi di awal, Bang Egy di segmen awal.
Bang Egy mengatakan ini oknum.
Kalau misalnya ini oknum polisi.
Tapi kemudian di luar sana kan kita tahu.
Kemudian tuduhan-tuduhan semua menunjuk ke 01 lagi.
Ya, kalau dalam bahasa Minang, kami ini seperti orang bilang kabau runcing tanduk.
Kerbau yang tanduknya runcing.
Jadi kalau ada sesuatu yang bolong, kita yang dituduh.
Semua dari awal kan, sejak masa kampanye.
Tapi saya memastikan kita sama sekali tidak ikut dalam proses.
Proses hukum yang dilakukan oleh penegak hukum.
Apalagi untuk orang-orang seperti Bang Egy.
Yang lebih dari setengah pengacara Jokowi itu temannya beliau.
Teman beliau dan bertahun-tahun kita.
Kita sama sekali gak ikut seperti itu.
Bahwa tuduhan-tuduhan seperti
Yang soal makar ini berlebihan nggak sih kalau menurut Anda misalnya?
Sebagai personal, silakan Anda berkata menjelaskan sebagai siapa pun.
Terminologi, kalau lihat juga turunan-turunan kalimat yang diungkapkan.
Saya juga ikuti Bang Egy.
Memang ini bisa menjadi salah satu pintu masuk bagi penyidik untuk menerapkan pasal itu.
Jadi mereka punya banyak pilihan.
Sekarang ada di pengungsian ini.
Ya, sekarang saya mau ngambil motor dulu.
Selamatin motor dulu.
Siap, siap. Sampai kapan biasanya orang mengungsi itu pada naik ke situ?
Ini sampai paling anu itu satu minggu.
Kawasan permukiman ini sering terendam setiap musim penghujan.
Karena berada di sekitar daerah aliran sungai besar dan topografinya yang berupa cekungan.
Karenanya warga berharap pemerintah membangun tanggul.
Di belakang itu sudah sampai di leher.
Di leher di situ.
Jadi saya mudah-mudahan pemerintah setempat ini.
Karena yang membutuhkan warga ini.
Terutama ini apa namanya air minum dengan logistik.
Maksudnya logistik yang sudah jadi.
Kondisi serupa juga dialami ratusan warga di Kabupaten Gowa. 6
Orang meninggal dunia akibat banjir dan cuaca ekstrim.
Jembatan kembar di ibu kota Sungguminasa, Kabupaten Gowa terancam putus.
Sementara 4 jembatan di daerah lainnya pun rusak.
Polisi terpaksa membuat pola buka tutup untuk melancarkan arus lalu lintas.
Tentu karena faktor cuaca ya.
Curah hujan yang cukup tinggi sejak kemarin sampai dengan tadi siang tidak berhenti-berhenti.
Sehingga memang menyebabkan banjir di semua tempat.
Kawasan lain yang juga terendam banjir ialah di sekitar bantaran Sungai Jenebarang, Kecamatan Palangga.
sejumlah warga sempat menangis
Sejumlah warga sempat terjebak hingga akhirnya dievakuasi.
Tim gabungan TNI Polri dan SAR bahu-membahu melakukan proses evakuasi menggunakan alat seadanya.
Sejak jam Ada anu, ndak.
Setinggi begini air.
Sampai mana tadi paling tinggi, Bu?
Sampai di sini.
tidak ada ya
Terus tadi Ibu bertahan bagaimana?
Di dalam rumah.
Rumah tingkat.
Oh, di atas rumah panggung.
Rumah.
Cuaca ekstrim juga membuat pelabuhan penyeberangan Bajo ditutup sementara.
Sejumlah penumpang yang masih bertahan diberikan pengarahan dan informasi untuk pembatalan pemberangkatan menuju ke Pelabuhan Kolaka, Sulawesi Tenggara, Selasa petang.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini dari lokasi banjir di Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan, kita sudah terhubung dengan jurnalis foto CNN Indonesia Ahmad Samsudin.
Ya, selamat pagi Ahmad. Bagaimana saat ini kondisi di sana? Sepertinya banjir ini masih menggenangi begitu ya?
Kemudian aktivitas warga seperti apa dan juga warga yang mengungsi?
Baik, saat ini saya sedang berada di salah satu lokasi banjir yang terparah di Kota Makassar.
Di daerah ini genangan masih merendam ratusan rumah warga di kawasan Kecamatan Biringkanaya, Makassar.
Sedikitnya ada 800 kepala keluarga atau hingga 2.000 jiwa yang berada di lokasi ini yang terbagi di dalam beberapa perumahan yang ada di Kecamatan.
Biringkanaya ini. Sementara untuk Kabupaten Gowa sendiri, pemerintah masih sementara mengupayakan proses.
Evakuasi dari beberapa daerah yang masih terendam. Demikian.
Dan Ahmad, apakah saat ini sudah ada informasi terkini mengenai korban jiwa ataupun korban terluka akibat banjir bandang yang telah merendam ratusan rumah ini di Makassar?
Baik, mengenai banjir bandang yang merendam di Makassar hingga ini beberapa titik masih tertahan.
Genangan karena curah hujan masih cukup tinggi.
Sementara itu yang dapat saya laporkan.
Ya Ahmad, kemudian bagaimana penanganan dari pemerintah setempat?
Saat ini pemerintah masih berupaya melakukan evakuasi di beberapa titik.
Gabungan antara TNI, Polri, BPBD, dan juga SAR gabungan.
Masih melakukan proses evakuasi dari warga yang terdampak banjir.
Sementara pemerintah juga masih mengumpulkan data pasti mengenai kerusakan yang terjadi di daerah-daerah yang terdampak banjir.
Baik, Ahmad, apa saja yang paling dibutuhkan oleh para pengungsi di sana?
Para pengungsi sementara ini mengungsi di daerah-daerah yang lebih.
Dan beberapa dapur umum sudah didirikan oleh dinas sosial setempat.
Untuk sementara ini pengungsi membutuhkan bantuan air minum.
Serta makanan siap saji yang bisa mereka santap.
Karena sebagian besar pengungsi tidak memiliki dapur.
Ataupun sarana lainnya untuk menyiapkan makanan untuk keluarga mereka.
Ya, mengenai bantuan, apakah kemudian sudah ada bantuan yang sampai di sana?

Yang ataupun yang sulit begitu di lapangan, Ahmad?
Hingga saat ini bantuan-bantuan yang datang baik dari para relawan.
Ataupun dari dinas sosial setempat sudah mulai mengalir.
Beberapa di posko-posko pengungsi sudah diberikan bantuan.
Bantuan baik berupa makanan instan maupun makanan-makanan yang dimasak di dapur umum.
Sudah mulai didistribusikan sejak semalam.
Sementara proses evakuasi masih terus berlangsung dengan menggunakan perahu-perahu karet milik Basarnas.
Ataupun milik tim SAR gabungan.
Kendala-kendala proses evakuasi masih berlangsung saat ini.
Namun kendala yang dihadapi sepertinya masih berupa kondisi cuaca yang masih hujan.
Dan juga kondisi yang ekstrim untuk menjamin keselamatan dari tim evakuasi sendiri.
Serta warga yang dievakuasi.
Warga-warga diminta untuk mengungsi ke titik yang lebih tinggi.
Untuk mengantisipasi jatuhnya korban tambahan dari bencana banjir ini. Demikian.
Baik Ahmad, terima kasih atas laporannya.
Semoga distribusi bantuan ini berjalan lancar dan juga merata ya.
Terima kasih atas laporannya, selamat bertugas kembali.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.